Ini dokumen jual belinya. Oh iya. Tolong dibaca dulu, nanti kalau sudah sepakat bisa ditandatangani.
Apa apa apa. Ya asistennya. Eh, Di mana Pak Robinya? Ini orang nih.
Coba kasih tahu sama
Kita. Ampun Pak, saya nggak tahu Pak, Pak Robi di mana Pak?
Bohong. Udah, pokoknya sekarang gini. Antar kita ketemu sama Pak Robi. Kalau enggak nyawa sorangan. Ayo kita ke sana.
Ah, ke mana sih mereka?
Ngadepin anak-anak bocah aja sudah terkapar kayak begini. Payah.
Kagetin aja kamu. Tapi saya salut sama kamu. Dengan kamu berkostum seperti ini, kamu bisa
Menghadapi anak-anak itu. Ya udah, sekarang kamu pergi saja. Daripada nanti ada yang lihat kamu.
Mana Pak Robi? Mana? Tunjukin.
Pak Robi.
Kok kamu sama mereka?
Aduh, itu siapa kok dia nanya? Bukan anak buahnya.
Aduh, jangan-jangan itu hantu aslinya.
Yang itu berarti bukan KW.
Waduh, ya ampun, dia nggak boleh kabur.
Aduh, sakit itu, Pak, sakit.
Kabur.
Loh, hah? Nggak ada.
Ada di situ.
ada di situ
Tadi di situ kan?
Keserokan gitu.
Kita kejar aja Pak Robi.
Mobilnya nyala sendiri?
Bulunya kekejet.
Sebelum nolongin dia.
Kita harus pikirin anak-anak teh ada di mana.
Anak-anak di mana, Pak Rete?
Ibu.
Iya. Mudah-mudahan anak-anak gak kenapa-napa ya.
Aduh, Bu Messi, Bu Messi ngomongnya jangan gitu.
Tapi jangan begitu.
Apa-apa, Mi, tapi ternyata ada hantu tanpa kaki yang asli ya kan, bener kan teman-teman?
Hai, hantu kan benar itu pasti ada hantu yang asli.
Hei Zara, anak mami yang paling cantik daripada anak yang lain.
Tapi kalian semua nggak apa-apa kan?
Yang penting semuanya nggak apa-apa ya.
Itu Pak Imron.
Ini Pak Mandor waktu pembangunan kampus.
Pak Mandor, mumpung ada semuanya.
Tolong ceritakan kenapa di kampus kami ada hantu tanpa kaki.
Begini loh Pak, Bu.
Dulu memang ada tukang yang namanya Marwan.
Yang mengalami kecelakaan di sini.
Terus dia meninggal.
Nih satu lagi.
Hancur, Pak.
Tapi dia dikuburkan secara tidak layak.
Saya nggak mau tahu ya.
Kalian harus urus mayat ini.
Jangan sampai bocor keluar.
Dan Mandor, kamu harus selesaikan proyek secepatnya.
Tapi Pak, kita kan harus kasih tahu sama keluarganya Marwan.
Kalian tahu keluarganya?
Ya, kita nggak tahu juga sih, Pak.
Bahkan rumahnya juga kita nggak tahu di mana.
Kalau emang kalian nggak tahu, ini kan bukan siapa-siapa kita.
Jadi kalau sampean kalian bocor, akan saya pecat kalian.
Makanya arwahnya gentayangan.
Jadi dia mau balas dendam gitu.
Gak ada siapa-siapa.
Tadi kayak ada orang.
Seterusnya bagaimana, Pak Mandor?
Kalian lanjutkan pekerjaan kalian.
Tapi ingat, jangan sampai ada yang tahu.
Ya Allah, kasihan.
Pak Imron, terus solusinya enaknya seperti apa ya?
Ini sudah terbukti menyeramkan loh.
Pihak kampus akan mencari jasad almarhum Marwan.
Lalu kita akan kuburkan secara layak.
Agar arwahnya tenang.
Oh iya, benar benar.
Syukur alhamdulillah tuh kalau kayak gitu mah.
Semoga jenazahnya Pak Marwan itu.
Supaya tidak ada lagi teror-teror macam ini.
Aduh, saya mau bikin muringkak.
Tolong bawa dia ke mobil.
Lepasin, lepasin saya.
Ada Pak Polisi.
Itu pak polisinya.
Terima kasih banyak, Pak Polisi.
Saya harap mereka dijatuhi hukuman yang setimpal.
Tapi kemungkinan orang ini akan lumpuh kakinya, Pak.
Karena ketabrak mobil sendiri.
Siapa yang menuai.
Pasti akan menerima akibatnya.
Ya, kalau begitu saya permisi dulu.
oh em jahat
Ibarat pepatah mengatakan kalau bahasa Sundanya.
Naon, Pak Rete?
You playing drama, you get karma.
Hei, Pak Rete, itu mah bukan bahasa Sunda.
Oh, itu mah bukan bahasa Jawa.
Oh, Bu Messi lebih tahu bahasa apa Bu Messi?
Ah, jauh bener.
Orang
Apa sih?
Ngarang banget sih orang itu bahasa Inggris.
Eh, KZL deh.
Ini Pak RT.
Ini dokumen jual belinya.
Tolong dibaca dulu, nanti kalau sudah sepakat bisa ditandatangani.
Saya langsung tanda tangan aja. Saya setuju.
Ampun Pak Rete itu nolna meni loba pisan.
Jauh banget.
Amat, Pak.
Kertasnya aja segitu.
Nggak pakai cap jempol, Pak Rete.
Sah, ini udah sah nih saya nih.
Pak, Pak, Pak.
Bagaimana saya juga itu mau ngejual tanah saya yang di deket tanahnya Pak.
Ya, Pak RT.
Bisa kan, boleh kan?
Dengan senang hati, Bu Messi.
Pihak kampus akan membayar tanah Bu Messi sesuai pasaran.
Kok sih jangan ngagetin. Ah.
Bu Ranti.
Pihak kampus akan memberi fee karena Bu Ranti sudah menjadi perantara.
Emang kalau rezeki nggak ke mana, dapat juga uang denger.
Lumayan, Pak, saya emang rencana mau beli helikopter buat anak-anak berangkat sekolah.
Terima kasih atas kerjasamanya Pak RT, Bu Ranti, Bu Messi.
Dan adik-adik semua atas bantuannya akhirnya kasus ini bisa terungkap.
Saya juga ucapkan terima kasih.
Ini kan demi kenyamanan kita bersama, Pak.
Yang penting sekarang hantu tanpa kaki udah gak ada lagi.
Kalau masih ada sih, ih, serem.
Ya kan, Dam?
Iya, sekarang kita
Aman.
Jangan pada centil.